Sempat terurai 2 hari jelang Idul Fitri, antrean kendaraan pemudik tujuan Sumatera kembali.
Memadati kawasan Merak, Banten. Panjang antrean pun mencapai 10 km, baik dari dalam tol Cikupa.
Merak maupun dari rute alternatif Cilegon Barat dan Timur, yakni Jalan Nasional Rute 3 kawasan.
Industri Krakatau Steel menuju pelabuhan. Akibatnya para pemudik yang membawa kendaraan pribadi mau
Tak mau terhenti dan harus menanti berjam-jam sejak Sabtu dini hari. Dari jam 1 malam sampai.
Sekarang udah jam berapa nih? Jam 7.30. Belum masuk juga. Belum masuk juga, baru sampai sini. Macetnya udah dari
Dari malam sih dibuang ya, dari pintu tol Serang Barat itu dibuang kita ke arah sini kayaknya sih.
Masuk ke daerah Krakatau Steel sini untuk penampungan kayaknya. Jadi.
Ada pergerakan sama sekali itu mobil itu. Kalau saya sih macetnya udah dari Serang sana.
Jadi walaupun macet-macetan nggak masalah ya, Mas? Nggak masalah. Sebenarnya? Enggak sih. Yang semangat. Berjam-jam tertahan tanpa pergerakan.
Di jalan membuat salah seorang pemudik berusia 50 tahun ini memutuskan untuk turun dari bus.
Dan menyewa ojek agar bisa tiba lebih cepat di Merak. Dari gerbang tol Serang udah mulai macet.
Tadi Cilegon lebih parah lagi, benar-benar stuck di sana. Akhirnya gimana, Bu, caranya Ibu supaya Saya naik ojek, Mbak. Ya, naik ojek dari Cilegon sampai
Ke sini tadi ongkos 50.000 itu karena nego, kalau enggak ada yang 100.000 dimintain.
Penumpukan kendaraan tujuan Sumatera di seluruh kantong parkir yang tersedia di luar area.
Pelabuhan telah terjadi sejak Jumat malam. Melihat lonjakan pemudik, KSDP menambahkan 3 unit armada kapal.